Yang saya hormati Bapak Tri Sutrisno.
Wakil Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Wakil Presiden ke-9 Republik Indonesia.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Kerja,
Yang saya hormati para pimpinan partai politik yang hadir.
Para sekjen yang hadir.
Para tokoh agama, tokoh masyarakat,
Pengurus Dewan Pimpinan Pusat.
Dari seluruh tanah air yang hadir.
Dan undangan yang berbahagia. Tadi saat
Bersama dengan Ibu Ketua Umum, saya sampaikan.
Tapi setelah dihitung ternyata jumlahnya lebih dari 3 juta.
Jadi tempatnya di mana itu yang belum ketemu.
Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Negara kita ini didirikan dengan penuh perjuangan oleh para pejuang-pejuang kita.
Diperjuangkan dengan darah, dipertahankan dengan jerih payah, dan dibangun dengan keringat.
PDI Perjuangan bersyukur memiliki Ibu Hajah Megawati Soekarno.
Ketua Umum PDI Perjuangan dan Presiden kelima Republik Indonesia.
Figur yang berkeyakinan ideologi yang sangat kuat.
Figur yang keyakinan politiknya sangat kuat.
Indonesia. 73 tahun kita telah merdeka, sudah banyak capaian, sudah banyak kemajuan. Oleh sebab itu, sudah menjadi kewajiban kita bersama untuk melanjutkan perjuangan para pahlawan dan pendiri bangsa.
Kita semuanya harus optimis, optimis melangkah agar negara ini menjadi negara maju.
Dan selalu saya sampaikan di mana-mana bahwa aset terbesar bangsa ini adalah kerukunan.
Aset terbesar bangsa ini adalah persaudaraan.
Aset terbesar bangsa ini adalah persatuan Indonesia.
Aset terbesar bangsa ini adalah persatuan, persatuan Indonesia.
Oleh sebab itu kita tidak boleh berhenti bergerak, tidak boleh berhenti bergerak.
Kita harus bergotong royong memperkuat persatuan kita.
Kita harus terus bergotong royong untuk membumikan Pancasila.
Kita harus terus bergotong royong untuk
Bergerak bersama-sama menjadikan Indonesia ini adil, makmur, dan sejahtera.